COVID-19 kembali bangkit dengan memanfaatkan potensi daun-daun di sekitar rumah. Saya mulai.
Jadi ada sisi juga ketika dibutuhkan.
Maka tetap saja akan berduyun-duyun.
Setelah ditemukan bahan kimia industri beracun melamin.
Hari pertama usai cuti bersama, hingga pagi ini belum nampak kepadatan penumpang kereta rel listrik KRL di Stasiun Manggarai.
Apakah juga bawang merah betul mengalami kenaikan atau di lapak Bapak ini tidak mengalami kenaikan?
Bersama dengan Shadi Nagib saat ditemui di acara Fashion Food and Art Festival yang
Itu saya kira tidak hanya ini.
Di lahan seluas 1,3 hektare inilah ia menyediakan tempat tinggal yang cukup layak untuk hewan-hewan sakit dan terlantar.
Pak Riris, kita tahu ini kemudian di Yogyakarta sudah diujikan dari tahun 2016 ya Pak.
Itu perbatasan dengan Myanmar.
Oke, termasuk dengan strategi goals.
Kalau misalkan tim DBL tahun terakhir lo.
Nah, karena mereka banyak yang tidak lulus, maka otomatis juga persoalan yang terjadi adalah mereka kebingungan kan.
Dan yang tidak kalah penting adalah mengurangi beban administrasi.
Dalam wawancara bersama CNN Indonesia pada 21 November yang lalu,
Sekedar udah berkeringat, balik lagi udah.
Jadi kebetulan sekali ya, sejak tanggal 22 atau 23 Maret itu yaitu Jerman udah mulai melonggar semua aturan-aturan yang juga di bagian publik ya.
Dan selalu mengarahkan bagaimana cara menjaga kondisi dengan baik, jangan terlalu banyak main.
Point now. So the government has agreed that this needs to be considered.
Diturunkan menjadi 400 miliar rupiah.
Jadi pertanyaan saya, Ibu Mega dan PDI Perjuangan melihat ada upaya dari kekuasaan, dari penguasa saat ini.
Tapi ya udahlah, udah terjadi kok. Iya.
Onde-onde Bolim Empunala kini dilanjutkan generasi ketiga.